Ya, ini tentu saja butuh perhatian lebih gitu dari pemerintah dan juga para ibu.
Karena kelahiran bayi prematur bukan hanya berdampak trauma kepada bayi.
Tapi juga kepada para ibu.
Banyak tahapan yang harus dijalani seorang ibu setelah melahirkan bayi prematur.
Misalnya saja Verina, seorang dokter yang menceritakan perjalanannya.
Harus melahirkan putra ketiganya di usia 27 minggu kehamilan dengan berat.
1 kg. Hamil itu saya ketawanya dengan plasenta previa.
Jadi plasentanya tuh nempelnya di bawah.
Plasenta nempelnya di bawah, terus air ketubanya terus keluar.
Dan risiko untuk infeksi akhirnya dari dokternya disarankan untuk diterminasi.
Akhirnya dilahirkan aja bayinya.
Muhammad Arik Prawira lahir pada 28 April 2017 dengan berat 1,14 kg.
Arik langsung dibawa ke NICU untuk mendapatkan bantuan oksigen dan infus.
Sebagai asupan makanan selama 6 minggu.
setelah menunjukkan perkembangan
Perkembangan yang stabil, Verina dan suami akhirnya memutuskan.
Untuk membawa Arik pulang ke rumah di usia 33 minggu.
Kita lihat kayaknya dia udah cukup oke lah gitu ya.
Kita juga tahu nih di rumah sakit lama biaya jalan terus semakin mahal.
Akhirnya kita ya udah mantepin aja sama suami berdua.
Ya udah, kayaknya kita bisa deh nih untuk rawat sendiri di rumah gitu.
Monitor kepada bayi prematur tidak serta-merta berhenti.
Masih banyak tahapan yang harus dilakukan terhadap Arik.
Sampai usianya mencapai 42 minggu.
Pasalnya, bayi prematur yang tidak terpantau.
Akhirnya banyak yang menderita kebutaan.
Gangguan pendengaran, hingga kesulitan untuk belajar.
Kayak bayi prematur yang dia paling butuhkan itu sebenarnya.
Bukan inkubator yang seperti apa.
Inkubator paling bagusnya itu adalah badan ibunya.
Jadi kangaroo mother care itu yang perlu, yang dari awal sudah ditekankan sama dokter.
Saat pulang jangan lupa KMC-nya harus jalan terus.
Jadi jangan dibayangin begitu pulang, jadi bisa lebih rileks karena nggak harus ke rumah sakit setiap hari.
Karena ternyata kenyataannya ya artinya semua yang dikerjakan suster di rumah sakit sekarang harus kita yang ngerjain.
Peran ASI eksklusif juga sangat penting.
Karena ASI adalah kunci untuk transisi yang sempurna agar bayi bisa hidup mandiri.
Seringkali kita ASInya nggak ada, ASInya nggak keluar gitu, ASInya sedikit gitu.
Kita butuh usaha lebih keras lagi gitu.
Verina pun berkomitmen agar Arik bisa tumbuh sehat seperti bayi lainnya.
Joy Citradewi, Jakarta.